NF, tersangka pembunuhan bocah berusia 5 tahun di kawasan Karanganyar, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Mulai menjalani observasi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Senin siang.
Proses observasi dilakukan maksimal 14 hari.
Observasi dilakukan guna memastikan kondisi kejiwaan NF.
Kini tersangka ditempatkan di ruang isolasi.

Apakah gangguan jiwa ini berkaitan dengan masalah tindakan.
Apakah dia memenuhi unsur-unsur dapat bertanggung jawab terhadap kasus yang dia lakukan.
Rehabilitasi itu bagian dari pilihan terbaik.
Tetapi nanti kita akan lihat.
Jadi kami akan terus intensif koordinasi dengan teman-teman kepolisian.
Ya, proses rehabilitasi itu tidak bisa dihitung.

Anak satu dengan yang lainnya itu kan harus dilihat.
Dari hasil asesmen dan kebutuhan intervensinya seperti apa.
Sebelumnya dengan didampingi kuasa hukumnya.
Keluarga korban mendatangi Polres Metro Jakarta Pusat Senin siang.
Keluarga korban mengaku datang untuk meminta kejelasan.
Atas tindak lanjut kepolisian dalam menangani perkara yang menimpa anak mereka.
SP2HP itu belum dapat orang tua.
SP2HP itu perkembangan penyidikan.
Belum dapat. Ya, belum dapat tuh? Belum. Ya.
Belum ada yang ke rumah.
Sementara itu ayah korban mengaku orang tua NF sudah meminta maaf atas perbuatan anak mereka.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.